Saya termasuk yang meyakini sampai kiamat pun sepertinya ini agak sulit untuk diwujudkan.
Karena apa pun judulnya sampai hari ini, Ganjar tentu tidak mau jadi wakilnya Prabowo.
Begitupun sebaliknya, Prabowo pun juga tidak mau jadi wakil Ganjar.
Nggak mungkin dua kutub keras ini bisa di.
Keras dalam arti keras pendiriannya untuk sama-sama maju di Pilpres.
Ini bisa disatukan karena pertanyaannya soal siapa yang menjadi nomor dua, itu saja.